Kita ke informasi lainnya, publik tanah air tentu bertanya apa yang membuat Kiai Haji Yahya Cholil Staquf
Menghadiri undangan American Jews Committee atau AJC pada 10 Juni lalu.
Bagi tokoh Nahdlatul Ulama itu, kunjungannya tersebut merupakan bagian dari rangkaian aksi.
Mendorong perdamaian Palestina Israel yang sudah digagas Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur bertahun-tahun lalu.
Forum American Jewish Committee atau IGC bukan kali ini saja mengundang cendekiawan Muslim asal Indonesia.
Sebelum Gus Yahya, sapaan Yahya Cholil Staquf, Gus Dur juga pernah menjadi pembicara di forum ini 16 tahun lalu.
Menurut Gus Yahya, forum ini strategis untuk mendorong perdamaian di luar forum politik dan diplomasi.
Ia meyakini pesannya tentang Islam yang rahmah kepada dunia.
Termasuk kepada penduduk Israel dan komunitas Yahudi internasional.
Bisa menjadi jembatan menuju perdamaian.
Di forum dunia ini, Khatib Am Nahdlatul Ulama itu mengajak seluruh peserta untuk memperkuat gerakan perdamaian.
Agar menjadi landasan kebijakan pemerintah Israel.
Upaya saya ini adalah upaya untuk mengajak atau memperkuat gerakan perdamaian.
Di tingkat akar rumput di dalam masyarakat menjadi konsensus sosial.
Semua orang mau perdamaian.
Kalau ini menjadi konsensus sosial bahwa perdamaian adalah aspirasi fundamental dari seluruh masyarakat.
Maka kita harapkan ini akan menjadi penentu dari perilaku pemerintahnya di dalam pergaulan internasional.
Gus Yahya kembali menegaskan, kedatangannya ke Israel adalah bentuk keberpihakannya kepada hak kemanusiaan rakyat Palestina.
Ia memilih mendatangi masyarakat Yahudi untuk memberikan perspektif lain soal konflik Palestina-Israel.
Konsep rahma atau kasih sayang ini menurutnya adalah bahasa universal yang bisa diterima semua agama.
Ia masih memiliki keyakinan di dalam ajaran Yahudi pun ada konsep ini dan bisa mendorong perdamaian dari gerakan keagamaan.
Sama, saya juga katakan kepada teman-teman Yahudi di sana bahwa
Bukan hanya mindset umat Islam yang harus berubah, mindset Yahudi harus berubah.
Mindset pemerintah Israel harus berubah. Kalau tidak berubah, tidak akan ada gunanya.
Orang Yahudi tidak harus mengembangkan wawasan bahwa bukan lagi memandang dirinya sebagai bangsa paling mulia di antara umat manusia.
Supaya tidak menimbulkan permusuhan.
Selebihnya, ia sudah memahami resiko ketika memilih jalan perjuangan yang digagas Gus Dur ini.
Di antaranya menjadi sasaran cacimaki.
Begitu juga dengan risiko lain terkait jabatannya sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden atau Watimpres.
Presiden Joko Widodo sampai harus mengklarifikasi bahwa kunjungan Gus Yahya tidak berkaitan dengan pemerintah.
Miftah Farid, Rembang.